Apa jangan-jangan Rizky?
Lo gak usah mikir macem-macem.
Intinya mulai sekarang, gue gak ada lagi urusan sama lo, batu bata.
Terserah. Yang penting sekarang lo ikut sama gue.
Gue gak mau. Apaan sih lo?
Ya gue gak mau lepasin.
Lo ikut sama gue atau bakal terjadi keributan di sini.
Kok lo ada nomornya pangeran?
Selama saya mengawasi kamu menjalani hukuman,
Kamu lumayan kooperatif, Pangeran.
Hukuman sanksi sosial kamu akan saya akhiri.
Tapi dengan satu syarat.
Kamu harus baikan sama Putri.
Maksudnya baikan gimana ya, Pak?
Ya mulai sekarang, Pangeran sama kamu harus berteman.
Saya anggap kalian setuju.
Dan sebagai tanda kalian sudah berteman,
Kalian berdua silakan tukar nomor handphone.
Demi berakhirnya masa hukuman kamu.
Ya apa pun itu tetap aja.
Gak perlu kan?
Tukeran nomor telepon sama dia.
Saya juga gak mau nyimpen nomor dia.
Gue juga gak mau.
Gue juga gak mau.
Siapa yang mau?
Ya gue gak mau.
Gue juga enggak.
Juga yang mau.
Kalau itu menjadi keputusan kalian,
Hubungan kita lanjutin.
Gue gak mau nyimpen nomor lo.
Gue gak mau.
Lo mau gue dihukum terus?
Tapi lucu juga sih cara Pak Burhan ngedamain kalian berdua.
Tadinya gue tuh mau ngapus nomor dia.
Tapi gue lupa aja.
Kalau lo udah selesai ngabarin pangeran.
Biar gak jadi bad luck sama lo.
Ih, males banget yang ada rusak HP gue.
Maksud gue tuh siapa tahu aja kan lo simpan nomornya pangeran, terus kalian saling komunikasi, saling kabar-kabaran, lo butuh apa-apa, akhirnya tiba-tiba suka.
Lo ngerasa ada yang aneh gak sih sama Rizky belakangan ini?
Kan gue udah bilang sama lo, dia tuh emang aneh.
Lo gak ingat gue pernah bilang dia Mr. Don't Care?
Kenapa gue ngerasa Rizky gak suka ya?
Gue sama Citra bahas soal si
Ya, selamat siang, Pak Remon.
Masa sih pangeran bantuin orang yang dibenci sama Mel?
Kayaknya nggak mungkin, Pak.
Karena setahu saya, perempuan yang dekat sama pangeran itu cuma Mel.
Ya, tapi tolong Bapak tidak membatalkan kontrak kerja sama kita.
Karena kalau sampai batal, perusahaan saya bisa hancur, Pak.
Saya harap kita.
Tetap bisa menjalankan seperti yang sudah kita bicarakan.
Ya, saya akan coba untuk menasihati pangeran.
Saya juga minta maaf, Pak.
Kalau Mel sudah sedih atas sikap pangeran.
Hebat Mel.
Call your daddy jadi bener-bener jadi kuncian.
Pangeran bener-bener langsung muncul.
Gue bakal yakin kok dia bakal balik.
i can't believe pangeran nge tracking lo kayak begitu
mel jujur ya

ya muziknya eduk dikit
Ya gue gak mau, lepasin gak tangan gue?
Gue gak mau lepasin dulu.
Kamu apa sih?
Karena gue udah lunasin semua utang gue.
Sampai segitunya bayarin utang si usus goreng.
Apa jangan-jangan Rizky?
Lo gak usah mikir macem-macem.
Intinya mulai sekarang.
Gue gak ada lagi urusan sama lo, batu bata.
Gue gak mau.
Ya gue gak mau lepasin.
Atau bakal terjadi keributan di sini.
Mau apa lagi sih ini orang?
Gue gak mau.
Ya lepasin dulu.
Kalau gue lepasin,